hari ini saya akan menjelajahkan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
kota yang terkenal dengan
Lagi musim hujan deras ya nggak semuanya terlalu banjir. Memang kalau lagi hujan deras sekali gitu.
Ya, efisiensi minimal ya pasti apa banjir, dikarenakan saluran solokannya juga macet gitu, mampet. Untuk perairan air.
Juga kurang lancar gitu. Memang datarannya juga agak rendah di sini. Jadi istilahnya kalau hujan deras bahkan.
Banjir. Kalau untuk aktivitas pasti terganggu ya, cuman ya emang ya gimana lagi ya. Ya.